Sudah 15 tahun tragedi Bom Bali 1 berlalu.
Namun peristiwa ini tidak bisa terlupa begitu saja.
Terutama bagi para penyintas korban aksi teror ini.
Dia menangis saja, dia menolak.
Bukan, bukan itu, bukan Bapak.
Apa yang terjadi jika anak pelaku bom
Dipertemukan dengan para korban Bom Bali 1.
Program spesial Tragedi Bom Bali.
Satu, belajar ikhlas dari para penyintas.
Sabtu, 11 November jam setengah 7 malam di CNN Indonesia.